Aku hanya meminjamnya darimu, Kanjeng Ratu.
Kurang ajar kamu, Waskolo.
Hanya kata kurang ajar.
Bukan kata itu yang selalu kau ucapkan padaku, Kanjeng Ratu.
Bukan kalimat itu.
Itu yang selalu kau ucapkan padaku.
Kau selalu saja membodoh-bodohiku, Kanjeng Ratu.
Kau akan mengatakanku bodoh lagi.
Setelah aku memegang.
Kalau kau mendustai belas.
Aku.
Tidak akan segan-segan.
Aku harus mencari cara.
Apa kau tidak mengenalku?
Aku tidak mengenalmu.
Aku tidak akan menolak.
Kalau Majapahit membutuhkanku.
Janganlah kau bersedih.
Akang beneran janji akan pulang kan?
Ada apa ini?
Bagus benar-benar tidak tahu.
Siapa yang sedang ia hadapi saat ini?
Selamat datang di Nenong Sari.
Ada apa, Yunda?
Apa yang terjadi dengan Bagus?
sebelum aku memberitahukannya kepadamu
Sebelum aku memberitahukannya kepada.
sebelum aku memberitahukannya kepadamu
Aku
Aku ingin menunjukkan sesuatu kepadamu.
Tetapi aku akan peringatkanmu terlebih dahulu.
Apa pun yang akan kau lihat di Koco Benggolo.
Akan menerima jalan takdir.
Apa maksud Yunda?
Kakang Bagus.
Iya, dia sedang diberikan tugas.
Tugas untuk membunuh.
akan kita mencatatmu

maka empat anak merasa ingin kita sekationsi
Yunda dulu.
Apakah
aku sudah pulang
yang lu minta
bukankah dia kekasih yunda dulu
apakah kan yang ratu yakin

Jika kita lakukan ini, apakah Kanjeng Ratu tidak akan menyesal?
Bukankah Kanjeng Ratu itu mencintainya?
Aku tidak pernah mencintai dia, Waskolo. Aku hanya memanfaatkannya saja.
Seharusnya sebagai pengabdi setiaku kamu mengetahui hal itu, Waskolo.
Lezat sekali darah manusia ini.
Dapat manusia dari mana?
Prabu, saya tidak tahu itu hadiah dari Kanjeng Ratu.
Tentu saja kekasihku itu pasti, pasti baik sekali padamu. Hmm?
Tapak lamatan.
Kurang ajar kau, Kakang Perponi. Ini balasanmu setelah aku memberikan kesempatan sekali lagi. Tiga kali.
Kau Gendeng Permoni. Ah, itu adalah kesalahanmu sendiri.
Tapak lama. Ah, seharusnya kamu membunuhku di saat memiliki kesempatan. Apa?
Tidak ada rasa cinta sedikit pun padaku, Kendang. Mencintaiku? Apa maksudnya?
Cepat ambil mahkota itu untukku.
Berikan mahkota itu padaku, Waskolo.
Ayo berikan padaku.
Berikan mahkota dan pusaka itu kembali kepada pemiliknya, Waskolo.
Kanjeng Ratu.
tenang saja kanyang ratu
Hei!
Apa yang ingin kamu lakukan?
Aku hanya ingin merasakan kekuasaan.
Aku hanya meminjamnya darimu, Kanjeng Ratu.
Hanya kata kurang ajar.
Bukan kata itu yang selalu kau ucapkan padaku, Kanjeng Ratu.
Kalimat itu.
Itu yang selalu kau ucapkan padaku.
Kau selalu saja membodoh-bodohiku, Kanjeng Ratu.
Kau akan mengatakanku bodoh lagi.
Setelah aku memegang.
Pusaka Papat Benggolo.
Apa salahku, Kanjeng Ratu?
Apa?
Aku tidak pernah berkhianat padamu.
Kau selalu saja merendahkanku.
Tapi tenang saja, Kanjeng Ratu.
Seperti yang aku katakan padamu.
Aku tidak akan pernah berkhianat pada.
Aku ini.
Abdi setiamu, Kanjeng Ratu.
Aku hanya meminjam kekuasaan ini darimu.
Aku ingin merasakan.
Menjadi seorang penguasa.
Harga yang murah.
Untuk abdi setia.
Tunggu dulu, Waskol.
Sepertinya aku merasakan ada kekuatan yang hebat.

dan tengo kekuatan yang tepat

kau tidak ingin mengendaliku